Kita konsumsi 1 sendok, mungkin 2 sendok.
Sementara serambi Sumatera menjadi menu utama.
Mendistribusikannya kepada para pengrajin tahu dan tempe.
Allah menciptakan langit dan bumi.